Mencoba kabur saat ditangkap, tiga anggota kawanan pencopet di Tasikmalaya ditembak polisi.
Modus pelaku adalah berpura-pura sakit kejang di dalam angkot.
Sementara pelaku lainnya menjarah korban saat panik.
Petualangan kriminal SD, IS, dan HR berakhir sudah.
Dengan langkah tertatih sambil meringis kesakitan.
Tiga kawanan copet ini ditembak petugas Reskrim Polsek Cihideung di bagian kaki.
Saat mencoba kabur dari penangkapan.
Pengguna angkot menjadi sasaran pelaku saat beraksi.
Modusnya, salah satu pelaku berpura-pura sakit kejang hingga menimbulkan kepanikan di dalam angkot.
Saat lengah, pelaku lainnya menjarah isi tas korban.
Penangkapan pelaku berawal dari laporan korban yang dicopet.
Saat menggunakan sebuah angkot jurusan Pasar Pancasila, Cikurubuk.
Ini yang tiga ini kebetulan pada saat kita melakukan penangkapan.
Kabur dan terpaksa kita lumpuhkan.
Kita ambil tindakan tegas.
Kalau tidak kita ambil tindakan tegas.
Mereka akan kabur dan kita sulit untuk mencari yang bersangkutan demikian.
Akibat perbuatannya, para pelaku terancam 5 tahun hukuman kurungan penjara.